Hanya ada kursi dan meja tanpa seorang pun siswa di dalamnya.
Terutama bagi mereka yang sedang dalam program diet untuk menurunkan berat badan maupun untuk kesehatan.
Kita ketemu, kita main enak, tiba-tiba ngeblank hilang.
Dan pada H-15 Lebaran sudah akan disiapkan BBM di rest area tersebut.
Ternyata, aksi yang dilakukan di Kabupaten Bekasi ini hanya tipu muslihat.
Berarti secara pribadi kalau Koko mah emang setuju lah ya pasti ya naturalisasi emang harus main ya?
Supporter punya hak untuk menyaksikan.
Bukan tawanan perang, melainkan pada saat dulu ketika perang Bali Lombok, kekalahan Lombok.
Sungguh-sungguh ditindak sebagaimana mestinya.
Dan ini masalahnya adalah karena kekurangan dokter.